Oke, ini selanjutnya sesuai dengan janji kita.
Jadi kita mau masak-masak ya.
Dan pasti ini menunya simple dan bisa Anda buat di rumah nih ya.
Ya, pokoknya menunya inspiratif lah ya.
Apalagi kalau misalnya kita suka nih sama makanan Italia seperti pizza, Waduh.
Pastinya kita akan kasih alternatif.
Kalau merasa susah mungkin ya buat pizza.
Alternatifnya aja gitu kita kasih.
Nggak perlu nge-baking gitu untuk bikin roti pizzanya ya.
Karena kita akan pakai roti tawar.
Jadi karena pakai roti tawar, ini nanti akan dipanggang di atas pan anti lengket.
Jadi nggak perlu oven juga.
Dan secara umum kandungan pizza ini kan dipengaruhi oleh banyak adonan roti.
Yang menjadi base-nya gitu Mai ya.
Nah, kalau misalnya kita lihat juga di sini ada berbagai topping.
Ada sosis, ada paprika, ada keju dan lain-lain.
Nggak ribet, iPad saya taruhin dulu ya.
Ini mungkin bisa disesuaikan aja kali ya gitu semuanya. Iya.
Nah, ini kita sudah menyiapkan nih bahan-bahannya.
Pizza juga bisa menjadi sumber gizi yang baik gitu bagi tubuh.
Kalau dikonsumsi secara seimbang pastinya ya.
Kita langsung cek bahan-bahannya dulu aja.
Yang pasti pertama.
Nah, ini untuk bahan roti pizzanya kita cukup pakai roti tawar aja.
Ini dipotong-potong kotak-kotak kecil-kecil ya.
Kemudian juga ini ada.
Kemudian ini sayurannya.
Nah, ini sayurannya ini kita pakainya paprika merah, ada paprika hijau.
Sama bawang bombay juga biar segar ada crunchy-nya.
Ini udah kita tumis ya.
Pakai butter ya, sebentar aja.
Jangan terlalu matang.
Kemudian juga ada margarin, ada susu cair, ada keju mozzarella. Betul.
Ada keju yang biasa ini mungkin soft cheese gitu. keju parmesan ya, atau
Atau cheddar gitu ya pakainya di rumah.
Terus ada ini ya saus tomat sama ini garnishnya ada.
Baik, langsung aja yuk kita bikin ya.
Ya, langsung kita mulai dulu dengan si rotinya ini ya.
Oke, ini first stepnya adalah ini rotinya kita kasih.
Telurnya dua ya.
Telurnya langsung aja kita kasih dua.
Tapi karena kita sudah tumis begitu ya, jadinya sudah jadi seperti
Tapi mohon maaf, ini sendoknya untuk mengaduk.
Kita lihat dulu ya untuk ngaduk rotinya.
Pakai ini aja ngaduknya ya.
Nggak apa-apa, yang penting kreatif. Nggak
Jadi nggak bikin kotor juga loh di rumah.
jadi nggak banyak yang dikotorin ya
Sambil main nanti nuang dikit-dikit susunya ya.
Supaya dia rata.
Oh ya, ini satu tips buat Anda nih ya, kalau misalnya memasaknya ini pakai kompor biasa.
Pakai kompor gas begitu ya.
Apinya pakai yang kecil aja karena ini Oke, sambil dituang susunya saya cepet cepet mateng gitu ya.
Ibaratnya jadi kayak oke, kita harus pakai api yang kecil aja gitu. Pakai api kecil.
Jangan lupa dipanaskan dulu pannya sebelum mulai.
Nggak nunggu lama ya.
Nah, ini sambil diaduk-aduk.
Tapi kalau di rumah sih pakai sendoknya yang kecil aja.
Nggak perlu yang segede gini.
Ini agak susah juga nih kita.
Sebenarnya untuk goreng-goreng.
Sampai si telur sama susunya dia.
Dan rotinya basah semua.
Margarinnya, ya. Margarinnya bisa dilelehkan dulu ya. Yes.
Kita udah pakai pen anti lengket ini ya.
Pen anti lengket selain menggantikan.
Ini bisa membuat rasa semakin gurih.
Jadi makin gurih ini karena pakai mentega atau butter.
Apalagi ya lebih enak.
Wangi kalau pakai butter ya.
Nah, terus kita ratain di bawahnya nih biar dia sedikit berminyak.
Nah, ini kalau kejunya juga tadi kita bilang ya.
Ada keju yang mozzarella untuk topping atasnya.
Kemudian keju yang biasa atau yang soft cheese.
Yang melt cheese gitu bisa ditaruh di
Untuk di atas adonannya nanti.
Dan ingat tadi Mai bilang ya, apinya kecil aja.
Kalau pakai kompor gas.
kalau pakai kompor listrik
kalau pakai kompor gas
Sesuaikan ya.
Oke, mungkin bisa ditaruh sekarang, Mai, biar dia bisa tercetak.
Nah, ini langsung dimasukin aja.
Terus kita ratain gitu ya di pannya tuh.
Sampai membentuk kayak pannya kali ya.
Biar jadi kayak pizza tuh.
Nah, mungkin agak lebar sedikit.
Lebar dikit.
Suka yang lebar-lebar ya.
Padahal kita makannya berdua gitu.
Tapi pengen yang lebar gitu.
Biar bagi-baginya puas gitu ya.
Tapi tadi ini juga dia fungsinya telur tadi untuk menyatukan si roti ini ya.
Biar dia merekat tuh. Kita.
Kita pastiin juga si rotinya ini supaya nempel, kita tekan-tekan dikit nih tuh.
Biar dia nempel, jadi nanti nggak bolong-bolong.
Oke, ini perlu kita tutup?
Perlu kalau udah nempel.
Nah, kita tutup deh, kita tinggal sebentar.
Sampai nanti dia agak menyatu kurang lebih.
Kalau apinya kecil mungkin bisa 10 sampai 20 menit ya.
Nah, tapi mungkin untuk ya mempersingkat waktu bisa dipercepat.
Tapi mungkin ya ini sambil kita proses, kita bisa kasih lihat juga hasil jadinya sebenarnya ya.
Kita sebenarnya juga sudah menyiapkan.
Gitu ya hasil jadinya.
Ya kan, seperti ini.
Tapi nanti sambil menunggu ini gitu ya.
Kita akan lihat nih hasil yang Rizky buat.
Semirip apa nanti ya.
Nah, tapi jadi kalau misalnya nanti kira-kira ya.
Kalau adonannya yang di pan ini sudah cukup nempel.
Terus udah kira-kira udah cukup keras.
Nah, kita udah bisa mulai masukin toppingnya nih, Mai ya.
Yang pertama kita akan kasih saus tomat dulu.
Tutupnya saya taruh di mana ya? Sebentar, di sebelah situ deh.
Ini Mai mungkin boleh tuangin saus tomatnya ke atas.
Tuh, jadi kita tuang saus tomat, terus diratain ke atasnya.
Nah, agak sulit ya dengan ini ya. Sebenarnya
Jadi Sebenarnya kalau saus tomatnya juga kita bisa sesuaikan aja sama selera.
Karena ada yang suka pakai yang pedas gitu ya.
Tapi kalau pizza sih sebenarnya lebih enak saus tomat ya.
Ada asam-asamnya gitu ya.
Sudah seperti ini, kita bisa ratakan ya.
Iya, jadi masukin semua toppingnya.
Ini semua dimasukin.
Nah, ini yang agak tricky sebenarnya kejunya ya.
Jadi kalau misalnya untuk topping di atas kejunya, nanti keju yang cheddar ini kita masukin terlebih dahulu.
Terus kita tutup lagi pannya kurang lebih 5 menit.
Kalau sudah kira-kira agak meleleh, udah keras.
Baru kita taruh mozzarella di atasnya supaya chewy nanti pas dimakan.
Nah, setelah ini yang kita masukin apa dulu nih?
Ini mulai kita masukin topping sayurannya ya.
Nah, pokoknya nanti semua toppingnya dimasukin kecuali.
Kecuali nanti si kejunya yang menjadi kunci.
Kunci dari kelezatan masakan.
Iya, jadi setelah nanti.
Oke deh, kalau gitu sambil kita nanti masukin toppingnya gitu ya, yang jadi juga udah ada.
Nah, tentunya nih Anda kalau misalnya udah ada roti tawar, ada sayurannya, ada sosisnya dan keju.
Langsung aja buat ya, gampang Langsung bikin aja di rumah, coba praktek.
Dan tentunya sambil kita menyelesaikan masakan kita, kami juga nanti ada informasi lain ya.
Tentunya nanti ini spesial Hari Kemerdekaan kita masih punya rangkaian informasi spesial tentunya bersama CNN Indonesia selama sehari penuh.
Dan usai sudah Good Morning edisi hari ini.
Tentunya jangan lewatkan sajian informasi terbaru CNN Indonesia 24 jam di Transvision dan IndiHome UseeTV.
Seperti ini biar happy and healthy. Sampai jumpa. Sampai jumpa sambil sarapan.
makanan yang sehat

sampai jumpa sambil sarapan